Seorang ibu dan anak di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah tewas terlindas truk tronton setelah motor yang dikemudikan oleng saat hendak menyalip pada Rabu sore.
Kanit Gakum Satlantas Polresta Banyumas Ibtu Susanto menjelaskan peristiwa kecelakaan terjadi di Jalan Raya Alas Malang, Kecamatan Kemranjen.
Kedua korban yang tengah berboncengan sepeda motor melaju dari arah barat dan bermaksud mendahului truk box.
Namun naas, dari arah berlawanan muncul kendaraan sehingga motor oleng ke kiri dan terlindas truk tronton.
Karena kurang menguasai laju kendaraan tersebut, sehingga oleng ke arah kiri membentur kendaraan truk tronton, sehingga terjatuh dan terlindas truk tronton.
Akibat pecah ban, sebuah truk muatan terigu seberat
8 ton terguling di depan kantor polisi Jakarta Barat, Jalan Letjen S. Parman, Palmerah, Jakarta Barat, Rabu siang.
Dari keterangan sang sopir, peristiwa ini bermula saat truk melaju dari arah Cilegon, Banten hendak menuju Kalimalang, Jakarta Timur.
Setibanya di Jalan Letjen S. Parman, Palmerah, Jakarta Barat, truk mengalami pecah ban di bagian depan.
Akibatnya truk ini terguling hingga sang sopir menderita luka di bagian tangan.
Petugas kepolisian dari unit Laka Lantas Jakarta Barat yang berada di lokasi langsung.
Mencari keterangan dan melakukan pengaturan arus lalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.